Elit pengurus besar Nahdlatul Ulama bersama Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Bertemu di kantor PBNU pada Rabu sore tadi, dilansir dari detik.com.
Pertemuan ini menyikapi teka-teki Presiden Jokowi yang menyatakan calon wakil presidennya berinisial M.
Ketua Umum PBNU, maksud kami Ketua PBNU Robikin M. Has berharap agar Jokowi mengambil kader NU sebagai cawapres.
Mahfud MD yang disebut-sebut menjadi cawapres terkuat disebutnya bukanlah kader NU.
Pernyataan ini juga diperkuat Ketua Umum PBNU Said Agil yang menegaskan jika Mahfud MD belum pernah menjadi kader NU.
Meski berasal dari keluarga Nahdliyin, Rais Am.
PBNU Maruf Amin juga menyeratkan ya opsi meninggalkan Presiden Jokowi jika Mahfud MD menjadi cawapres.
Namun hal yang berbeda ternyata oke.
Ini dia tadi pernyataan Said Agil yang kemudian menegaskan bahwa memang kabarnya Mahfud MD adalah salah satu calon paling kuat.
Yang akan menjadi cawapres.
Jokowi. Namun tadi sekali lagi Ketua Umum PBNU menegaskan bahwa Mahfud MD bukan kader NU.
Nah, hal ini kemudian dibantah sebenarnya atau pendapat yang berbeda datang dari putri Presiden keempat Abdurrahman Wahid.
Yaitu Yeni Wahid yang menjamin bahwa Mahfud MD itu adalah kader NU Tulen.
Jadi nampaknya ada sedikit perbedaan pendapat ya.
Kemudian ini juga kita tadi sudah lihat.
Bahwa NU membicara opsi untuk meninggalkan Jokowi jika Mahfud MD jadi cawapres.
Jadi mungkin NU secara keorganisasian atau mungkin partai-partai atau partai yang berbasiskan masa NU sendiri punya calon lain selain Mahfud MD.
Meskipun banyak juga kalangan yang mengatakan bahwa Mahfud MD sebenarnya adalah kader dari Nahdlatul Ulama.
Itu yang kemudian menjadi perdebatan.
Dan bagaimana manuver Nahdlatul Ulama di
Tengah deadline detik-detik terakhir jelang penutupan pendaftaran capres-cawapres ini tentu saja pasti menarik untuk kita bahas ya. Tapi